Sama aku aja, aku pernah ke sana.
Lumayan, ngikutin jalan ini aja.
Posisinya ada di sebelah kanan, ada plang.
Desain yang buat spanduknya mana?
Ada, udah aku siapin.
Mau ditinggal?
Nomor kontaknya udah gak ada fotonya.
Kayaknya saya sudah di blok juga.
Kamu jangan coba-coba melakukan hal yang sama terhadap saya.
Berdua dengan Mira.
Nanti akan saya cetak, saya jadikan poster dengan tulisan di bawahnya.

Pagi-pagi ke sini.

Lebih cepat dari biasanya.
Jam 2 saya kebangun.
Saya terus duduk di sini.
Sampai azan subuh.
Saya tidur lagi.
Baru bangun barusan.
Waktu Akang habis bangun jam 2.
Saya mikirin mimpi yang bikin saya kebangun.
Ketemu Kang Bahar.
Mungkin Akang rindu.
Saya duduk di teras rumah Kang Bahar.
Ada Kang Bahar di situ.
Duduk depan saya.
Kalau berhadapan sama Kang Bahar.
Nggak berani lama-lama menatap.
Saya lebih sering menunduk.
Saya belum sempet jawab.
Tapi sudah keburu kebangun.
Saya berusaha tidur lagi.
Saya mau tidur lagi supaya bisa kembali ke mimpi itu lagi.
Supaya bisa jawab pertanyaan Kang Bahar.
Saya lihat jam di HP.
Jam 2 lewat sedikit.
Terus saya keluar dari kamar.
Esi masih tidur.
Dia nggak tahu saya keluar kamar.
Saya duduk di sini.
Tahu-tahu kedengeran azan subuh.
Akang udah bangun?
Kalau masih tidur, Akang masih di kamar.
Nggak di sini ngobrol sama Ujang.
Mandi dulu, terus sarapan.
Jangan ngopi dulu ya.
Suruh beli kopi.
Kopi masih ada.
Tapi sekarang air putih dulu aja ya.
Nanti aja. Sekarang.
Sekarang kamu pergi.
Urus kerjaan kamu.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, ledang, ledang.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, ledang, ledang.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, ledang.
Ledang, ledang.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Kita ngobrol di tempat lain.
Di tempat kemarin.
Aku udah di jalan.
Iya, aku berangkat sekarang.
aku pergi dulu
Desain spanduknya udah aku copyin di flashdisk.
Di kafe yang kemarin.
aku di rumah
aku pergi dulu
Ujang baru datang, kenapa pergi lagi?
Kayaknya ke sini Kang Ujang cuma buat teleponan aja.
Awas kita ajak sekalian.
Mau ke Cirebon, Pak.
Nanti pas ditanya, kamu mau pilih siapa?
Pasti dia bilangnya.
Gak pilih siapa-siapa.
Saya juga nggak akan pilih siapa siapa.
Saya udah ngambil keputusan buat keluar dari sini.
Terus buat apa kamu sekarang ke sini?
Mungkin sebetulnya saya masih mau di sini.
Tapi nggak mau kalau harus ada perang.
Kalau saya berpihak ke kamu.
Doi.
Yang tadi saya hajar.
Yaudah, kamu berpihak ke Tony aja.
Kalau saya berpihak ke Tony.
Mereka itu bukan teman.
Menurut kamu mereka musuh.
Menurut mereka, kamu pengkhianat.
Kalau kamu nggak mau berpihak ke saya.
Berarti sekarang kamu gak perlu ikut gimana rencana saya ngelawan Tony sama yang lain.
Karena saya dari kemarin sudah mikir, kenapa kita semua gak damai.
Aja.
Gak usah perang.
Yaudah, saya pamit.
ya udah saya pamit
Boleh ikut duduk?
Mau cuma ikut duduk aja.
Bilangnya mau pergi dulu, nggak bilang mau ke mana.
Saya nggak ada maksud ganggu, cuma mau nanya.
Kalau boleh, saya cuma tiga pertanyaan.
Saya udah gak punya uang sama sekali, pusing.
Kita udah lama gak kerja, gak ada pemasukan.
Kamu lemah iman?
Kalau nggak takut dosa, saya udah jadi maling.
Mau cari kerja.
Kamu mau kerja di kantor saya?
Biro Jasa Pemindahan Uang.
Memindahkan uang dari satu tempat ke tempat lain.
Sulit untuk dijelaskan, harus ditunjukkan.
Bilangnya mau pergi dulu, nggak bilang mau ke mana.
Tadi pagi, Otang ke rumah saya.
Saya disikat sama dia.
Mana bekasnya? Kamu gak kelihatan tambah bersih.
Bukan disikat.
Nih.
bukan disikat begini
Perut saya yang dia sikat.
Saya ngerasa bersalah.
Waktu saya pancing dia dari terminal.
Sama anak buah Kang Darman.

Ke markas gak? Iya.

Nih.

tapi sudah bayi lagi
onekapa mendukung aku
Denny.
Nggak ke sini?
Tadi ke sini, tapi pergi lagi. Gak tahu ke mana.
Udah dapat kerja?
Terus sekarang kegiatannya apa?
Luntang lantung aja.
Pak Wawan ada?
Ini rumah Pak Wawan bukan?
Maaf, salah alamat.
Denny kenapa nggak di terminal lagi?
Mudah-mudahan dia cepat dapat kerja lagi.
Saya baru saja melakukan pemindahan uang.
Milik orang yang duduk di sebelah saya berikut dompetnya.
Dari saku belakang celana dia ke dalam tas saya.
Barusan Om nyopet.
Eh, mau ke mana?
Kalau deket mah jalan kaki aja tuh, Neng. Gak usah pakai angkot.
Dari mana, Bos? Ada urusan. Urusan apa, Bos? Mau ketemu.
Ini belum ke sini.
Tadi udah, terus pergi lagi.
Itu dia balik lagi.
Tadi saya mau ketemu Bos Bubun.
Gak dikasih izin petugas.
Bos Bubun lagi proses sidang.
Tadinya saya mau ngasih laporan kalau urusan Kang Cecep udah beres.
Terus saya berharap Bos Bubun ngasih kode, saya harus apa.
Terus sekarang gimana?
Kita bergerak tanpa menunggu kode dari Bos Bubun.
Kita kuasai lagi terminal.
Saya belum bisa semangat sekarang.
Ada yang punya uang 20.000?
Masa buat makan aja gak ada, Bos?
Tadi saya kecopetan lagi di angkot.
Aku pengen kerja.
Bukan kerja kantoran.
Kayak kamu gitu, bisnis.
Aku bosen sama caraku sekarang cari uang.
Ngasih pinjem uang.
Terus nunggu dikembaliin uangnya sama bunganya.
Dulu awalnya kamu suka minjemin uang gimana?
Ada temenku yang mau pinjem buat usaha.
Tadinya aku gak niat mau minta bunga.
Aku sempat nggak percaya.
Dia bilang serius.
Serius. Ini kan buat modal usaha.
Anggap aja pembagian keuntungan.
Waktu itu aku minjeminnya 20 juta.
Dikembaliin dalam waktu 1 bulan.
Gimana orang lain akhirnya tahu kalau kamu suka minjemin uang?
temen aku yang nunggu
Yang pernah minjem uang itu ngajak temennya yang perlu modal juga minjem ke aku.
Setelah itu mulai nyebar info kalau aku bisa minjemin uang atau pakai bunga.
Itu Kang Ujang?
Mau pesan apa?
Aku sama Serena udah.
Lagi sibuk nggak?
Lagi di kafe.
Kamu sekarang gaya bergaulnya di kafe.
Lagi ketemu partner bisnisnya Kang Mus.
Ada pesanan lain?
Kamu mau pesen apa?
Sama seperti kamu aja.
Hot coklat satu lagi.
Telepon kamu bunyi.
Iya, saya.
Denger.
Atuh.
kamu mau pesen apa
Mau.
kamu mau pesen apa
kamu mau pesen apa
kamu mau pesen apa
Mau apa ke Lembang?
Saya kan lagi nelpon.
Masa disuruh diem?
Lagi ada urusan apa di Lembang?
Cari lahan pertanian yang mau dijual.
Dilanjut. Ujang sibuk. Lagi ketemu partner bisnis Kang Mus. Kang Murad sama Kang Pipit lagi survei.
Lagi nyari lahan pertanian yang mau dijual.
Terus saya di sini.
Terus ditinggal sama istri yang kabur.
Coklat kan ada gulanya.
Terus ada aku sama Sylvia.
Ada apa ini? Datang lagi ke sini?
Aku mau lihat yang bikin kicimpring, boleh?
aku minta alamatnya
Aku pernah ke sana.
Posisinya ada di sebelah kanan.
Desain yang buat spanduknya mana?
Udah aku siapin.
Kamu mau ditinggal?
Saya mau nyetak spanduk, filenya ada di sini.
Aduh, apa ya?
Gambar atau tulisannya apa?
Saya cek dulu ya, ditunggu.
Nggak ada orang.
Mau nanya, lahan ini punya siapa?
Iya, aku tahu.
Kan aku udah save nomornya.
Sepatu yang waktu itu kamu tawarin ke aku.
Nomor 42-nya sudah ada atau belum?
Yang ini nomor 42-nya udah ada.
Yang lain aja atuh yang ada nomor 42-nya.
Tutupnya jam berapa?
5. Ya, nanti aku usahain ke sana.
Yang nelpon barusan, cowok yang waktu itu kamu tawarin sepatu.
Iya, nanti katanya mau ke sini, mau lihat model yang lain.
Sepatunya, sepatunya, silakan kakak.
Boleh dilihat-lihat dulu, Kakak.
Sepatu arsinil Bandung buatan Cibaduyut.
Cuma ada satu file, spanduk Kicimpring Family.
Dicetak satu aja.
Tapi sekarang lagi penuh, nggak bisa ditunggu.
Kalau mau, paling cepat selesainya nanti sore.
Ya udah, saya ambil besok pagi aja.
Jadinya berapa tuh?
Ah, gak mau.
Emang buaya ada kupingnya?